Sekelompok anak-anak yang tengah membangunkan sahur merusak rumah seorang warga di kawasan Kelurahan Jati, Pulo Gadung, Jakarta Timur.
Aksi tersebut dipicu lantaran keluarga dari pemilik rumah tersebut mengadukan adanya kegiatan sholat tarawih di salah satu masjid.
Yang berada tepat di depan rumahnya kepada Gubernur DKI Jakarta melalui Twitter.
Aksi tak terpuji tersebut dinilai merupakan aksi spontan dari para remaja.
Pihak pengurus lingkungan kemudian melakukan mediasi dan kedua belah pihak pun telah berdamai.
Siang itu kita sepakat bahwa kasus ini kita tutup.
Dia tidak, keluarga ini tidak akan melaporkan ini sampai ke ranah hukum.
Itu yang kita harapkan dari beliau, alhamdulillah bisa menerima dengan
Bukan warga gitu.
Bukan warga, anak-anak yang ngarak bedug.
Pihak pengurus lingkungan menjamin kejadian serupa tidak akan terjadi lagi.
F. Rizal, Jakarta.